Kita awali berita dari razia tempat hiburan malam.
Sembilan pelajar SMP di Kota Madiun.
Senin malam diamankan petugas gabungan.
Saat berkumpul di sebuah tempat karaoke.
Para pelajar membantah jika mereka sedang melakukan pesta miras.
Sembilan pelajar sekolah menengah pertama nampak terkejut.
Saat petugas gabungan memasuki ruang karaoke.
Di sebuah kafe di Jalan Es Parman, Madiun, Senin malam.
Mereka kemudian diperiksa satu persatu oleh petugas.
Untuk mengetahui adanya penggunaan narkoba maupun miras.
Meski tidak ditemukan hal yang mencurigakan.
Petugas tetap membawa semua pelajar ke kantor Satpol PP.
Untuk mendapatkan pembinaan lebih lanjut.
Salah seorang pelajar membantah jika mereka sedang pesta miras.
Mereka berkumpul untuk merayakan ulang tahun temannya.
Dek, tadi ke sini acara apa, Dek?
Razia tempat hiburan malam sengaja digelar.
Untuk mengantisipasi tindak asusila.
Pada saat bulan suci Ramadan.
Dengan operasi dalam rangka menyambut bulan Ramadan.
Untuk operasi di kafe, di hotel.
Maupun di tempat-tempat yang diduga.
Melakukan transaksi tindak pidana narkotika.
Selanjutnya 9 pelajar SMP ini.
Dikembalikan ke orang tuanya masing-masing.
Razia akan rutin digelar dengan sasaran hotel.
Dan tempat hiburan malam di Kota Madiun.
Inam Tohari, Madiun.